Nama Ketua Badan Anggaran Melchias Markus Mekeng disebut dalam surat dakwaan Irman dan Sugiharto pada persidangan kasus dugaan korupsi proyek KTP elektronik.
Melchias Mekeng juga disebut menerima aliran dana proyek KTP elektronik.
Dan berikut ini cuplikan wawancara koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi dengan Melkias Markus Mekeng.
Namanya disebut dalam surat dakwaan Irman dan Sugiharto serta diduga menerima 1.400.000 dolar Amerika Serikat untuk membahasnya dan mengklarifikasi segala isu terkait dengan proyek korupsi KTP elektronik.
Saat ini saya sudah bersama dengan Ketua Badan Anggaran DPR RI periode 2009-2014 Melchias Markus Mekeng.
Jadi ya yang pertama saya kaget gitu loh, kaget kok tiba-tiba saya muncul namanya di dalam.
Saat itu respon dari Badan Anggaran saat mengetahui, oh ini total proyeknya 5,9 triliun.
Kita nggak tahu, kita nggak pernah tahu di dalam itu ada iktp atau tidak.
Sama sekali tidak ada.
Di risalah rapat ada, Bang?
Oh ada di dalam risalah rapat, agenda rapat itu tidak pernah ada.
Jadi gini, kalau sudah masuk ke dalam badan anggaran, badan anggaran itu akan membuat jadwal pembahasan dari APBN ini.
Tapi salah satu ataupun mungkin ada.
Anggota dari Badan Anggaran tidak ada yang mempertanyakan sama sekali soal anggaran proyek KTP elektronik yang cukup besar itu, Bang?
Sama sekali tidak ada yang menanyakan.
Tidak mungkin dong. Kalau yang nanya juga pasti orang Komisi 2 dong.
Iya kan, yang lain kan nggak tahu.
Diduga menerima 1.400.000 dolar Amerika Serikat sebagai pimpinan Banggar.
Kemudian ada pimpinan Bank yang lain juga menerima 1.200.000 dolar Amerika Serikat.
Artinya empat pimpinan Banggar ini diduga menerima aliran uang itu ratusan ribu.
Ya, nama kita ini dicatut.
Karena nama Banggar ini seolah-olah menentukan.
Kita tidak menentukan itu program.
Kita nggak setuju pun nggak boleh.
Karena Undang-Undang MD3 bahwa Banggar tidak boleh memutuskan merubah anggaran yang sudah diputus di komisi.
Kita nggak punya hak itu.
Sudah ada komunikasi dengan teman-teman dari mantan Banggar karena kan yang kita lihat Pak Mirwan Amir sudah tidak lagi menjadi anggota DPR.
Kemudian Pak Tamsil Limrum juga tidak menjadi anggota DPR.
Sudah ada komunikasi mungkin Pak Oli sudah tidak?
Sudah ada komunikasi mungkin begitu kasus ini mencuat kemudian saling mempertanyakan ini bagaimana kok kita semua bisa ikut terlibat gitu, Bang?
Komunikasi secara intens kan susah.
Pak Oli di Manado.
Pak Tamsil saya nggak tahu handphonenya.
Pak Mirwan kan juga sudah.
Yang penting yang saya tahu adalah saya akan sampaikan gitu.
Bahwa nama saya itu benar-benar dicatut.
Sama ada yang namanya Andi Narogong dan sama Nasaruddin.
Karena mereka ini berdua ini yang mengelola ini.
Jadi dicatut nama saya, ditulis seolah-olah saya terima.
Bayangin kalau 1,4 juta dolar itu.
Kalau satu gembok ini 10.000.
Berarti ada 140 gempok yang saya harus terima.
Yang tempatnya di mana, siapa yang ini.
Yang terima kapan?
Itu kan harus jelas.
Jadi Anda siap kalau misalnya nanti ada tracing ke rekening Anda ya?
Mau di trace ke mana pun silakan.
Tapi sebetulnya Bang Meke kenal tidak sih dengan Pak Andi Narogong?
Karena kan Pak Andi Narogong ini kabarnya sering lalu lalang di lantai 12.
Kemudian sangat dekat sekali dengan ketua umum.
Ketua fraksi saat itu Pak Setia Novanto.
Kenal tidak sih sebagai sesama politisi Golkar?
Tidak pernah ketemu.
Tidak pernah kenal.
Saya cuma 2 jam dipanggil.
Saya datang 10.30.
Dipanggil masuk ke dalam 10.30.
Jam 12 udah selesai.
Saya cuma ditanya tugas dan tanggung jawab saya.
Pemanggilan sekali ya bang.
Satu kali saya dipanggil.
Terus saya ditanya, kenal nggak yang namanya Andi Narogong?
Seumur hidup saya nggak pernah kenal.
Saya nggak pernah ketemu.
Pernah terima duit atau enggak?
Gimana mau terima duit?
Siapa yang mau ngasih?
Jadi buat saya ini pengalihan aja ini.
Jadi mereka tidak bisa menjustifikasi uang yang mereka ambil ini ya buang.
Buang ke siapa?
Yang gampang yang dinilai punya bobot adalah Banggar.
Saya akan membuktikan bahwa saya tidak terlibat dan tidak terima duit itu.
Itu saya akan buktikan itu.
Ada rencana melapor ke pihak berwajib?
Setelah data-data lengkap saya akan lapor.
Karena ini mencederai nama baik saya dan keluarga saya.
Yang masih hidup semua.
Itu kan terderai.
Seolah-olah saya ini hidup dari uang korup begitu.
Saya akan lakukan itu setelah data-data lengkap, saya akan lapor.
Dan saya minta kepada penegak hukum buka fakta apa adanya.
Jadi nanti kalau dipanggil ke persidangan siap ya Bang?